Saya kurang tahu, Mas. Sial. Sialan. Yaudah, Bu, saya permisi dulu, Bu ya. Iya, Mas. Selamat pagi, Kamila. Selamat pagi, Bu Laras. Ibu, maaf ya saya kesiangan bangunnya. Nggak apa-apa,
jangan jangan ini semua ulainya fadil
Kamila, kalau kamu masih sakit, kamu nggak usah masuk kerja dulu ya. Enggak, jangan, Bu. Mila masih kuat kerja.
Kok. Nggak apa-apa, Mila. Kamu istirahat aja. Kamu tenang aja di rumah ya. Iya, Bu. Mila, kamu nggak usah sungkan-sungkan sama saya.
jangan jangan ini semua memang sudah direncanakan sama fadil

Kalian semua tenang ya, Kamila tidak saya pecat. Tapi saya tidak suka laki-laki itu datang ke sini nyari Kamila.
Jadi kalau dia datang lagi, tolong bilang Kamila tidak kerja di sini lagi. Kalian
Ngerti kan? Sial banget sih gua. Ke mana lagi gue mesti cari Kamila? Jangan-jangan ini
Kontrakannya, Kamila keluar dari kerjaannya. Jangan-jangan ini semua memang sudah direncanakan.
Sama Fadil. Karena Fadil emang nggak suka kalau gue nggak dapet.
Kamila. Dan Fadil pasti nggak rela kalau gue nikahin Kamila. Pasti Fadil. Awas.
Kalau dia nggak ada di sini, di mana Fadil sembunyiin dia? Sembunyiin Kamila? Iya, kakak lo tuh sembunyiin dia dari gua. Sekarang kasih tau gua, Kamila disembunyiin di mana sama Fadil?
Nah, gue tahu lo adiknya dia.
Tapi lu jangan tutup kebusukan dia dong.
Kamu ngapain sih bentak-bentak anak saya? Datang-datang ke rumah orang marah-marah.
Sebenarnya kamu maunya apa sih?
Saya mau cari Kamila, Tante.
Bisa nggak sih di kepala kamu tuh ilangin Kamila?
Kamila udah tinggal di sini, Tante.
Dengar ya, Edo.
Saya nggak akan lagi mau nerima Kamila.

Jadi lebih baik sekarang kamu pergi.
Karena kepala saya pusing ngeliat kamu dan kelakuan kamu yang nggak tahu sopan santun.
Tante, saya nggak akan rusuh di sini.
Kalau bukan Fadil yang mulai duluan masalahnya.
Kok Fadil sih?
Fadil yang sembunyiin Kamila dari saya, Tante.
Edo, kamu jangan nuduh-nuduh sembarangan ya.
Bukannya kamu yang mau menikah sama Kamila?
Udah kamu siapin cincin kan?
Saya mau nikah sama dia.
Tapi sekarang tuh dia ngilang.
Di kontrakannya nggak ada.
Sekarang juga udah nggak kerja.
Mau kabur sama siapa lagi kalau bukan sama Fadil?
Fadil nggak mungkin ngelariin Kamila.
Justru tuh mungkin banget, Tante.
Fadil nggak mau biarin saya untuk ngerebut Kamila dari dia.
Mama dengar dari Edo.
Apa benar begitu, Fadil?
Mah, Fadil nggak ngerti maksud Mama.
Fadil sekarang ada di klinik, Ma.
Dan tadi mama lihat sendiri kan?
Fadil berangkat ke kliniknya sendirian.
Alah, banyak ngomong deh lo.
Ngaku aja kenapa sih, Dil?
Bilang aja lo sembunyiin Kamila dari gue.
Fair dikit kenapa?
Itu tadi Edo ya?
Gak usah banyak basa-basi deh.
Jangan munafik deh lo.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tolong jelasin sama gue.
Karena gue gak ngerti apa-apa.
Iya, dia nggak ada di kontrakannya sekarang.
Itu karena lo udah bikin tempat baru buat dia kan?
Dan sekarang dia juga udah gak kerja.
Semua itu pasti gara-gara lo.
Ya kan? Ngaku deh.
Kamila udah nggak ada di kontrakannya dan keluar dari tempat kerjanya.
Bukannya dia mau nikah sama lu, Do?
Ah, nggak usah ngeles deh lu.
Gua tuh tahu siapa.
Dil. Dan gue tau lo pasti nggak seneng kan kalau gue mau nikah sama dia.
Dan lo bakal ngelakuin segala cara untuk bisa misahin gue sama dia.
gua sama sekali gak ngerti apa apa
Apa? Gue juga.
Baru tahu Kamila pergi dari lu.
Gak usah pakai sumpah-sumpah segala.
Gue sekarang mau ketemu sama lo, kita selesaiin masalahnya ini.
Edo, apalagi yang kamu mau tanya sama Fadil?
Udah jelas kan, anak saya tuh nggak tahu apa-apa.
Anak saya lagi di klinik dan tidak bersama Kamila.
Saya udah nggak pernah bisa percaya lagi sama Fadil.
Sejak hasil tes DNA itu.
Kamila nggak ada di kontrakannya.
Pergi ke mana Kamila?
Sekarang bilang sama gua.
Seharusnya gue yang tanya sama lo.
Lu ngelakuin kekacauan apa lagi sampai akhirnya Kamila pergi?
Lu gak usah sok-sok marah sama gue deh.
Kamila tuh pergi gara-gara lu.
Do, gue udah serahin Kamila ke lo.
Gue percayain kebahagiaan Kamila ke lo.
Tapi kenapa lo sia-siain dia?
Kenapa lu biarin dia pergi lagi?
Dia sakit hati dan akhirnya dia pergi lagi.
Lu mau tanggung jawab sama Kamila.
Gue sangat serius.
Tapi nggak dengan bayinya.
Karena dia tuh anak lu.
karena dia tuh anak lo
Sekarang gue tahu kenapa Kamila pergi.
Ternyata lu emang sakit.
Gue salah apa?
Gue di sini bersikap adil sama lu dan sama keluarga lu.
Lu dapetin apa yang menjadi hak lu.
Dan anak itu jadi milik lu.
Lo denger ya?
Gue gak akan biarin lu deketin Kamila lagi.
Gue udah salah memberikan Kamila kebebasan untuk memilih lo.
Lu gak pantas dipilih sama dia.
Sampai jumpa.